Biasanya satu paket.
Iya, biasanya satu paket.
Kenapa sekarang enggak?
Karena sekarang saya sendiri.
Susah kalau dibawa pakai motor.
Mau dibawa pakai pick up?
Mau pakai angkot aja.
Pinjam punya Amir.
Kalau sama dia nggak perlu sewa.
Cukup bayar uang bensin aja.
Memangnya bisa dibawa pakai angkot?
Kalau dia cuma mau jadi mandor.
Sejak terakhir kali kejadian di Lembang.
Dia juga nggak ada kabar.
Akang nggak telepon dia?
Atau dia yang telepon Akang?
Saya sudah tiga kali nelpon dia.
Kamu ada kabar dari Risa?
Ya sudah, kita sarapan.
Kamu mau sarapan apa?
Bukan nasi padang.
Itu mah buat makan siang.
Lontong kari dua.
Akang mau ke tempat Kang Mus dulu.
Ya udah sana.
Mamang udah lapar.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kamu di mana?
Di rumah.
Lagi gak enak badan.
Kamu kerja di kafe.
Masuk jam berapa?
Kamu pergi kerja.
Jadwal kamu sama saya tergantung Junaidi.
Biar situasi dan kondisinya tetap kelihatan normal.

Sudah ada orang baru?
Orang baru apa?
Buat ganti orang lama yang udah dibuang.
Saya nggak tahu kalau harus ada orang baru.
Narik uang iuran sendirian?
Kan ada Yayat.
Cuma berdua bisa?
Kalau cuma berdua, kayaknya kurang.
Makanya cari orang baru.
Ada tugas dari Kang Reno.
Kita harus nyari orang baru.
Wah, kalau ada orang baru.
Berarti nanti kita senior.
Jangan cari yang cemen.
Cari yang pemberani seperti Yayat.
Itu buat Kang Murad.
Itu Kang Murad.
Tadi saya dari sini langsung ke tukang lontong kari.
Kebetulan nggak antri.
Terus balik lagi ke sini.
Mungkin itu perasaan Mamang aja.
Mau saya pindahin ke piring dulu.
Baiklah kalau begini.
Baiklah kalau begitu.
Sejak kejadian di Lembang waktu itu.
Tadi di rumah udah minum kopi.
Mawar udah dateng?

ini parkiran nggak ada yang ngurus

yaudah nggak apa apa
aku mau tanya bapak
Bye.

Mamang bosan di rumah terus, pengen ada.
Kerja lagi? Mau. Kerja narik.
Dari pedagang mau? Mau.

Gak pakai acara resepsi.
Yaudah, gak apa-apa. Yang penting udah ada usaha.
Sekarang saya harus ke mana?
Gak enak sama yang lain.
Ya udah sana berangkat.
Hati-hati di pasar.
Bukan hati-hati di jalan.
Hati-hati mah di mana aja harus.
Tapi kalau ada yang mau berangkat, biasanya diingetinnya hati-hati di jalan.
Baiklah kalau begini.
Bukan baiklah kalau begini.
Tapi baiklah kalau begitu.
Kenapa ya Mamang salah terus?
Sebetulnya bukan cuma karena kesalahan dia yang egois.
Manja, apa-apa harus diturutin.
Tapi ini kesalahan.
Saya juga yang memang kurang sabar.
Tapi saya harus gimana?
Saya memang dari dulu orangnya kurang sabar.
Airnya masak dulu.

waktu kita masih di jalan
Waktu kita masih di jalan.

Orang-orang di bisnis kita yang dulu semua tahu.
Murad Pipit gak punya sejarah kalah.
Pasangan legend, satu paket.
Sayang.
Kalau ending ceritanya harus seperti sekarang ini.
Mawar berangkat ya.
Hati-hati di mana pun kamu berada.
demikian harapan saya
aku persilukan tantangan

ini waktu berhasil
Biasanya satu paket.
Iya, biasanya satu paket.
Kenapa sekarang enggak?
Karena sekarang saya sendiri.
Maksudnya udah gak satu paket?
Maksudnya, sekarang saya datang sendiri.
Kenapa sekarang datang sendiri?
Kenapa nggak kamu ajak?
Kang Mus marah.
Kang Mus pasti marah.
Kalau di antara kita nggak akur.
Di mana tuh?
Kamu takut aku nggak aman?
Kamu gak perlu ngikutin aku terus.
Saya bukan takut kamu yang gak aman.
Tapi pasar ini.
Saya yang bertanggung jawab atas keamanan di pasar ini.
Lihat-lihat yang belanja.
Siapa aja yang biasa ke sini.
Terus kenapa kamu ikutin aku?
Tadi kamu udah bilang itu.
Saya ke sini cuma mau belanja.

Ada niat mau mencuri.
Menipu, atau melakukan kejahatan yang lain.
Boleh saya pergi?
Kemarin kenapa nggak masuk?
Ada urusan keluarga.
Tuh kan apa aku bilang.
Anak kesayangan Pak Junaidi yang boleh datang telat.
Terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus.
Kalau saya terus, nanti akan ketabrak.
Thank you.
Kamu kenapa nggak ngasih tahu saya?
Kalau bidadari itu turun lagi ke pasar.
Kalau kamu tadi ngasih tahu saya, ngasih kabar, nelepon.
Saya barusan cuma lihat dia sekilas.
Pulang dari sini, pas dia naik angkot, terus angkotnya jalan.
Saya sibuk gantiin kamu ngurus parkiran.
Saya juga lihat dia cuma sekilas.
Eh, dua kilas.
Sekilas waktu dia datang.
Sekilas lagi waktu dia pulang.
Kalau saya tadi sibuk ngawal dia.
Terus? Alhamdulillah, saya sekarang udah tahu namanya.
Bidadari itu?
Punya pacar. Kenapa? Mau
Belum ada yang mau.
Gimana soal kerjaan yang kamu bilang di telpon?
Kita kerja buat Bang Edi.
Bang Edi yang tanggung jawab urusan keamanan.
Keamanan orang-orang yang berbisnis di daerah sini.
Mulai dari pedagang kaki lima sampai restoran.
Termasuk orang yang berbisnis dengan cara membuka kantor atau usaha di rumah.
Pokoknya yang bermasalah, yang dagang di tempat terlarang, atau yang usaha.
Tapi izinnya nggak benar atau nggak ada sama sekali.
Yang tadi kamu bilang di telpon?
Boleh tahu gajinya berapa?
Nggak ada gaji.
Kita narikin uang dari orang.
Terus nanti ada bagian buat kita.
Kita bagi rata.
Gak ada kontrak.
Gak ada jaminan apa-apa.
Resiko kerjaan ditanggung sendiri.
Amir mau kasih pinjam angkotnya.
Sekarang lagi narik.
Besok dia datangnya sama saya.
Gimana saya sama Yayat kerja?
Terus ingetin siapa aja yang harus kita tagih.
Hati. Siap.
Aku Mira, sepupu Kang Cecep.
Kamu udah lama kerja di sini?
Menu andalannya apa?
Sayur tahu sama telur dadar.
Kamu di rumah?
Enggak, lagi di kafe.
Dari tempat pengiriman paket.
menuju ke rumah
Jadi, mau jemput?
Ada Kang Mus. Gak enak kalau saya pergi buat jemput kamu.
Terus balik lagi.
Yaudah, gak apa-apa.
Nanti aku minta jemput cowok lain.
Cuma mau tahu aja.
Yaudah, aku mau makan dulu.
Iya.
iya terima kasih
iya terima kasih
iya terima kasih
iya terima kasih
Terima kasih.
iya terima kasih
Mamang lapar, sudah waktunya makan siang.
Saya sudah, berapa?
Ayam, tempe, tahu.
Ini pas ya.
Om, tinggal di daerah sini?
Enggak, cuma kerja di daerah sini.
Tahu Jalan Kenangan?
Kang, tahu Jalan Kenangan nggak?
Berarti masih pengangguran.
Maaf kalau pertanyaannya sensitif.
Nanti saya cari sendiri aja.
saya makan sudah berapa
Misalnya aku buka usaha kayak gini, kamu mau kerja di tempat aku?
Serena mau ke sini?
Nggak kamu jemput?
Dia minta jemput, tapi saya bilang nggak bisa.
Ada Kang Mus, gak enak kalau saya pergi jemput dia.
Kalau nggak ada Kang Mus?
Saya cari alasan lain.
Seperti kamu bilang, saya harus jaga jarak aman.
Kalau kamu udah punya istri sama anak.
Dia nggak pernah nanya.
Tadi dua kali saya telepon, nggak diangkat.
Barusan saya telepon lagi, HP-nya mati.
Tadi Mawar makan di warung nasi biasa.
Terus kalian aja Mawar beliin makan siang.
Nggak apa-apa, nggak usah sedih.
Mawar kelihatan lagi sedih.
Tapi bukan gara-gara nasi.
Murad ada.
ini yang jadi
ini yang jadi
Sama.
ini yang jadi
Pitra.
ini yang jadi
ini yang jadi
Kang.
Masalah apa lagi?
Kang Firman Sahpitra mau ikut bertani sama Kang Murad.
Tapi nggak mau macul.
Maunya jadi mandor aja.
Alasannya karena Kang Firman Sahpitra sudah tua.
Sama banyak penyakitnya.
Jantung, paru-paru, lambung sama ginjal.
Murad nggak mau kalau Firman Sahpitra cuma mau jadi mandor aja.
maka dia akan berjaya
Kalau saya di posisi Murad, saya juga gitu.
Terus sekarang Firman Sahpitra ada kesibukan apa?
Orang yang dulunya aktif, kerja, begitu tua, nggak ada kesibukan, biasanya gampang sakit.
Kamu urus dia, jangan sampai si Pipit.
Firman Sahfitra, Kang.
Firman Sahpitra kamu urus.
Supaya dia punya kegiatan, biar nggak gampang sakit.
Terus si arsitek yang mau datang jadi?
Kenapa kamu nggak bisa ditelepon?
Waktu habis nerima telepon dari Mang Pipit.
HP-nya saya taruh di meja. Kayaknya mah diambil sama orang yang makan di situ juga.

mereka mau keluar jangan buat dua an
oke terima kasih
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
jangan terlalu berhenti pak
jangan jangan jangan
Nanya, Jalan Kenangan di mana?
Ya, saya jawab apa adanya.
Kata Kang Mus.
Orang yang dulunya aktif kerja.
Nggak ada kesibukan.
Kata Kang Mus.
Supaya dia punya kegiatan.
Kerjaan tambahan lagi buat kita.
Kamu gak mau bantuin saya?
Ya mau atuh, Jang.
Kita kan terima ketir.
Three Musketeer mah bertiga.
Kita cuma berdua.
Kita ajak Sukanta gabung.
Mending suruh bikin.
Mungkin bukan rezeki kamu.
Nanti kalau ada apa-apa.
Dia susah ngontak saya.
Ke HP saya dulu aja.
Nanti pulang dari sini.
Satu persoalan udah selesai.
Itu persoalan yang lebih berat.
Tadi Serena jadinya gimana?
Kalau kamu gak jemput.
Dia ke sininya sama siapa?
Tadi dia bilang mau dijemput cowok lain.
Kerjaan kita kayak gitu tadi.
Kalau kayak gitu saya juga bisa.
Bukan cuma gitu aja.
Terakhir berantem kapan?
Waktu.
Kerja di jalanan itu keras.
Ada aja orang yang sok pahlawan.
Anggap kita penjahat.
Tukang todong, tukang peres.
Mereka nggak paham kalau kita bisnis.
Sebelum kamu saya ajak.
Ada beberapa orang yang dipecat.
Mereka nggak bisa mengatasi.
Orang-orang yang sok pahlawan di jalan.
Kita harus siap ngajar orang.
Atau dihajar orang.
Itu cowok yang ngegeser posisi kamu.
Tadi aku ketemu sepupu Kang Cecep.
Sepupu Kang Cecep yang cewek.
Yang dulu ikut bantuin waktu launching Kicimpring Family.
Boy siap merapat.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kalapa, kalapa, kalapa.
Ledang, ledang, ledang.
Di jalan sudah ada orang baru.
Belum saya cek.
Harus saya tanya dulu.
Saya tunggu laporannya.
Udah ada orang baru.
Yang dibuang empat.
Masa yang baru cuma satu?
Masih saya cari.
Di jalan sudah ada orang baru.
Tapi baru satu.
Tambahannya masih dicari.
Saya perlu uang banyak dalam waktu dekat.
Uang dari terminal jangan sampai miss.
Saya sudah investasi banyak buat menghalau gangguan di sana.
Ini kayaknya yang kita tunggu. Kamu belum kenal dia?
sagena nih kan
Janjian sama Serena?
Parkir aja dulu.
Kalau sama Kang.
Kalau sama Kang Cecep.
Saya sudah pernah ketemu.
Waktu kemarin saya nggak jadi ke sini.
Cari tempat tambal ban.
Udah pernah ketemu.
Tapi baru kenalan sekarang.
Saya kasih tahu Kang Mus dulu.
Kang Mus ketiduran.
Nunggu sayanya kelamaan ya?
Tadi saya ketemuan sama orang lain dulu.
Kamu aja kalau berani.
Yaudah, gak apa-apa.
Saya tunggu sampai bangun aja.
Tony sama yang lain belum datang?
Lagi di jalan katanya.
Udah kumpul semua nih.
Jalan lurus terus.
Di depan ada gang.
Kamu masuk sana.
Saya mau tahu.
Kalau nggak ada teman-teman kamu.
Boy sudah datang.
Mau langsung jalan?
Kamu lapar nggak?
Udah lebih dari lumayan.
Bentar lagi pasti pusing.
Makan dulu yuk.
Kalau Kang Mus bangun gimana?
Kalau Kang Mus bangun.
Dia perlu kamu.
Kamunya nggak ada.
Makan dulu yuk.
Sambil nunggu Kang Mus bangun.
Aku nggak diajak.
Bukannya kamu udah makan?
Terus aku mau ditinggal?
Kita berangkat sekarang.
Tadi kita udah jalan kaki lumayan.
Terus sekarang mau jalan kaki lagi?
aku mau pergi
kita harus pergi

Tadi udah makan?
Saya juga minum aja.
Beneran gak makan?
Kang Ujang udah sore gini baru makan siang.
Sudah kering, Kang.
Mau disiapin buat dikirim besok.
Terus Kang Mus bilang apa?
Saya cuma nganter aja ya.
Ini sekarang saya ngajak.
Udah gak apa-apa.
Terima kasih buat pengertiannya.
Udah saya antar.
Maaf semua, saya duluan.
Tadi bukannya kita yang harus bilang terima kasih ke dia?
Iya, tapi kita udah keburu keduluan.
Motor kamu sudah nggak ada.
Lencang kanan gerak.
Istirahat di tempat.
Selamat sore mahasiswa dan mahasiswiku sekalian.
Matahari telah condong ke barat.
Dan sebentar lagi tenggelam dalam pelukan malam.
Ada renungan yang ingin saya sampaikan sebelum kalian pulang.
Merebahkan tubuh yang lelah di atas pembaringan dengan mata terpejam.
Adakah penyesalan dalam hati kalian setelah seharian melakukan tindak kejahatan?
Tentu saja tidak.
Selama tindak kejahatan yang kita lakukan disertai.
Dengan hati yang tulus dan ikhlas.
Tidak berharap pujian dari siapa pun.
Dan memohon penghargaan dari pihak mana pun.
Sikap tulus dan ikhlas itu tentu akan membuat kita selalu rendah hati.
Tidak pamer diri.
Jika bertemu keluarga.
Kita tidak akan mengaku-ngaku.
Sampai jumpa lagi esok hari.
Dengan semangat yang sama.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Sebelum kerja di terminal.
Kamu kerja di mana?
Bantuin saudara bisnis beras.
Bolak-balik Bandung Cianjur.
Jangan kembali ke terminal.
Bantu lagi saudara kamu yang bisnis beras.
Memangnya kenapa, Bos?
Kamu nggak perlu tahu kenapa.
Atau siapa saja.
Kalau kamu mau balik ke kerjaan lama.
Atau mau cari kerjaan lain?
Sudah nggak betah di terminal.
Dan jangan bilang kamu ketemu saya.
Kalau ada yang tahu saya yang nyuruh.
Atau kamu bilang ketemu saya.
Ada setengah lusin orang yang akan marah.
atau akan marah
Dan akan menghajar kamu.
Contohnya seperti ini.